Kita ke informasi lain, Saudara. Pejabat Dinas Perhubungan DKI Jakarta dicopot selesai kedapatan menggunakan mobil berpatroli ke kawasan Puncak Bogor dan membuang sampah sembarangan dari dalam mobil.
Mobil berplat merah dengan tulisan Dishub terekam kamera warga saat melintas di tengah kepadatan kendaraan di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.
Terlihat pula penumpang dari dalam mobil membuang sampah sembarangan dan dari hasil penyelidikan diketahui mobil tersebut milik Dinas Perhubungan DKI yang dipakai oleh pejabat Dishub Kecamatan Jatinegara.
Untuk menjenguk temannya yang bukan digunakan untuk bertugas.
Kadishub DKI Jakarta Syafrin Lupito mengatakan telah menonaktifkan ASN tersebut.
Sanksinya jadi penonaktifan dari jabatannya selama 2 bulan. Jadi kemudian ini sambil kita evaluasi ke depan.